Seorang warga di Probolinggo dihajar 5 pelaku debt collector karena mempertahankan sepeda motornya yang akan disita.
Aksi premanisme ini memicu emosi warga.
Warga yang tidak terima aksi premanisme ini justru balik menyerang para debt collector.
Inilah suasana tegang saat warga Mayangan mengamuk di depan kantor sebuah jasa pengereditan motor di Kota Probolinggo.
Amuk warga ini adalah buntut kekesalan warga terhadap ulah debt collector jasa pengereditan rakyat.
Yang tidak ubahnya seperti preman karena merampas motor dengan kekerasan.
Pelaku debt collector jasa pengereditan sepeda motor itu diketahui mengajar korban warga Kelurahan Mayangan.
Karena penyitaan motor tidak berhasil, membuat pelaku emosi hingga akhirnya menghajar korban dengan helm.
Kejadian itu pun menarik perhatian warga dan berbalik menghakimi pelaku.
Orangnya 5 orang, Pak, motornya ada 2. Yang satu bonceng 3, yang satu bonceng 2.
Yang satu sempat bisa ditarik sama saya, terus mukul, baku hantam, terus saya nelpon orang tua, orang tua datang, akhirnya yang satu bisa dipegang.
Berarti mereka memaksa untuk menandatangani.
Tapi itu bukan motornya sampean?
Bukan, bukan, bukan motor saya.
Beruntung kejadian tersebut meredam setelah polisi mengamankan pelaku.
Polisi akan mengenakan pasal penganiayaan dan pengeroyokan atas perampasan motor korban.
Untuk sementara yang kita
Lakukan terhadap pasangan pasalnya 170 pengeroyokan aja.
Nanti berkembang pasal apa, menunggu perkembangan penyidikan.
Polisi mengimbau seluruh debt collector agar tidak merampas motor dengan menggunakan fisik dan mengedepankan negosiasi.